Menanggapi hasil rekapitulasi KPU, Syaifullah Yusuf mengatakan legowo atas proses politik di Jawa Timur meskipun ada berbagai catatan di dalamnya.
Setelah tidak menjabat sebagai Wakil Gubernur Jawa Timur, Gus Ipul mengaku masih mantap untuk berkecimpung di dunia politik.
Menanggapi hasil rekapitulasi Komisi Pemilihan Umum kemarin, bagaimana tanggapan Anda? Apakah sudah sesuai dengan harapan atau seperti apa? Ya.
Kita ingin mengucapkan selamatlah kepada segenap warga Jawa Timur yang datang ke TPS, telah menentukan pilihannya.
Dan juga terima kasih yang telah memilih saya, lebih dari 9 juta pemilih, yang itu terus terang sesuatu yang membanggakan buat saya.
Ya, kepada KPU dan semua stakeholder yang terlibat di dalam penyelenggaraan.
Pilkada khususnya untuk Pilgub Jatim. Kita tentu mengikuti proses ini, hasilnya sebagaimana yang telah ditetapkan, yaitu kita ikuti dan kita cermati, kita ucapkan selamat ya, telah selesai semua proses ini.
Ya, sekarang kita serahkan kepada masyarakat, proses terus berlanjut.
Nah, sementara kami tentu.
Menerima ini sebagai sebuah proses yang demokratis, meskipun di sana sini ada catatan-catatan yang sampai sekarang masih terus kita dalami, ya, kita lihat dan nanti pada akhirnya tentu kita akan sampaikan.
Terkait dengan adanya laporan, misalnya kecurangan-kecurangan dari pihak paslon nomor urut 2 sendiri, apakah akan melakukan gugatan atau tindak lebih lanjut lagi setelah ini?
Sekarang memang masih ada.
Perbedaan ya, jadi kita ikuti dulu ini, kita dalemi proses-prosesnya.
Saya menganggap bahwa relawan-relawan yang sampai sekarang belum mau tanda tangan, misalnya kemarin dalam proses penghitungan itu.
Saya anggap sebagai bentuk protes saja ya atas beberapa pelanggaran-pelanggaran yang terjadi ya, dan itu sebenarnya sesuatu yang
Mengganggu proses demokrasi ini, di antaranya ya dengan misalnya menggunakan program pemerintah untuk memobilisasi dukungan.
Itu adalah catatan-catatan nanti yang akan mungkin kita diskusikan dengan semua tim dan relawan setelah semuanya terkumpul dalam waktu 1-2 hari ini.